Simulasi tatanan baru new normal di pusat perbelanjaan mall telah dilakukan saat kunjungan Presiden Joko Widodo di Summarecon Mall Bekasi pada 26 Mei lalu.
Protokol kesehatan untuk retail dan mal pun sudah ada pada Peraturan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Wakil Ketua Organisasi Kamar Dagang dan Industri atau Kadin, Shinta W. Kamdani menjelaskan bahwa sebagai organisasi yang membawahi 200-an sektoral asosiasi dan Kadinda, Kadin juga membuat SOP protokol new normal di masing-masing sektor.
Retail dan pengelola mall itu sudah ada spesial SOP di mana tidak hanya yang general saja yang sudah disampaikan juga di dalam keputusan.
Kementerian Kesehatan seperti pemakaian masker, cuci tangan, kemudian social distancing, tapi juga dari segi jumlah orang misalnya.
Jadi jumlah orang yang bisa masuk. Kemudian naik eskalator, naik elevator, itu semua ada detailnya.
Presiden Direktur Summarecon Mall Adrianto mengatakan, rencananya jika PSBB berakhir, Mall Summarecon akan dibuka bertahap mulai tanggal 8 Juni 2021.
Akan ada penerapan protokol kesehatan seperti diberikannya fasilitas cuci tangan di bagian lobi.
Batas berjarak di antrian masuk mal, pengecekan suhu, hingga penerapan physical distancing.
Untuk gerai makanan masih belum diizinkan untuk menerima makan di tempat.
Ini akan dilakukan bertahap.
Kami juga akan melakukan sebuah protokol di mana pengunjung mal juga akan kita batasi.
Misalnya tadi di satu toko obat mengatakan kapasitasnya 17 orang.
Itu artinya memang separuh dari kapasitas yang biasanya.
Dan kami juga akan memberikan satu pengumuman atau announcement.
Setiap retailer atau tenant yang berjualan.
Jualan di mall kami akan menetapkan satu pelaksanaan protokol di mana masuknya itu selalu dibatasin.
Selain Summarecon Mall Bekasi,
Transmart Juanda Bekasi juga berencana akan buka kembali pada tanggal 5 Juni 2020 jika PSBB berakhir.
Selama PSBB, gerai termasuk restoran di Transmart Juanda memang ditutup.
Namun nantinya akan dibuka bertahap.
Restoran akan dibuka.
Namun tidak melayani makan di tempat.
Protokol kesehatan dilakukan mulai dari pengecekan suhu tubuh.
Penyediaan hand sanitizer.
Pemberian disinfektan di wilayah mal termasuk keranjang belanja.
Dan juga pemberlakuan physical distancing.
Misalnya ya, kita adakan cek suhu untuk karyawan kita.
Kemudian juga mereka tetap selama bekerja memakai masker.
Dan juga kita.
Mengupayakan ada semacam pembatas antara konsumen yang akan membeli barang dan juga membayarkan di kasir seperti itu.
Dan juga kita menghimbau kepada konsumen kita untuk lebih mengutamakan membayar tidak dengan tunai seperti itu.
Dalam tahap pembukaan ini, bioskop arena bermain di Transmart termasuk Trans Snow World belum dibuka.
Hal ini akan masih menunggu arahan pemerintah.
Lebih lanjut.
Sandra Insanasari, Soni Sulistiono, Jakarta.